Terima kasih Anda masih menyaksikan reportase Jawa Timur.
Meski kesehatan terus membaik dan bobotnya menurun,
Yunita Maulidia, gadis penderita obesitas asal Sidoarjo.
Ternyata rawan terkena serangan jantung.
Karena itu Yunita dilarang tidur mendengkur karena bisa menyebabkan kematian.
Yunita Maulidia, gadis penderita obesitas karena kelainan hormonal.
Ditimbulkan karena faktor genetik.
Hasil pemeriksaan tim dokter semasa kecil,
Yunita kurus dan terlambat berjalan akibat ototnya yang lemah.
Beranjak remaja, tubuhnya membesar karena doyan makan.
Selain itu, Yunita juga mengalami kekurangan kualitas hidup.
Bahkan, ia tertinggal di bangku pendidikan.
Salah satu cirinya masih belum bisa baca.
Kelainan inilah yang disebut sindroma Prader-Willi.
Atau kelainan genetika karena kekurangan kromosom ke-15.
Kromosom 15 hanya ia dapatkan dari genetika ibunya.
Semestinya ia juga dapat dari bapaknya.
Hal inilah yang membuatnya menjadi obesitas.
Ini biasa anaknya tanda-tandanya adalah gemuk sekali.
Yang kedua dia lebih pendek dari yang seharusnya.
Yang ketiga, dia juga ada gangguan defisit dari intelektualitasnya.
Sementara itu, obesitas Yunita Maulidia membuat kondisi jantungnya terganggu.
Karena otot dan pembuluh darahnya juga melemah.
Akibatnya, Yunita rawan terkena.

Oleh karena itu, Yunita Maulidia dilarang tidur mendengkur.
Sebab saat mendengkur timbul ritme jantung yang berubah dan kadang tak beraturan.
Hal inilah yang bisa menyebabkan jantung berhenti mendadak.
Tadi sudah saya katakan anak ini bisa terjadi sudden death, kematian mendadak.
Baik pada waktu tidur, ngorok, sleep apnea, kemudian timbul suatu gangguan irama jantung.
Mengetahui hal tersebut,
Sang ibu yang mendampingi Yunita Maulidia di ruang perawatan selalu menjaga anaknya dengan ketat.
Meski jarang anaknya tidur mendengkur, dirinya tetap waspada terlebih bila kecapean.
Ya pernah ngorok tapi nggak terlalu.
Kalau ketahuan ngorok gimana?
Kalau keterlaluan ya saya buka kayak ngorok ngono iku lekas ya. Tapi jarang ngorok.
Selama satu hari dirawat di RSUD Sutomo, Yunita menunjukkan perkembangan positif.
Berat badannya turun 5 kg dari sebelumnya 122 kg.
Menjadi 117 kg.